Lihat apa di rumah Dokter Effendi? Ibu ngeliat buktinya kan kalau Mila ini bukan anaknya Dokter Effendi, ya kan?
Dokter Effendi bukan Papa Mila kan, Bu? Mila, tenang Mila, tanyanya satu-satu. Mila, ibu ke rumah Dokter Effendi. Tapi Dokter Effendi
Pernah aktif. Terus Ibu lihat apa di rumah Dokter Effendi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Fadil? Mila, kamu ke mana? Mila mau ke rumah Ibu Laras, Kak.
Soalnya tadi Bu Laras nelfon.
Katanya Bu Laras habis melihat sesuatu di rumahnya Dokter Effendi.
Dan itu informasi terbaru, Kak.
Informasi tentang apa, Mila?
bularas juga nangis
Makanya Mila mau ketemu Bularas untuk melihatnya sendiri.
Yaudah, aku anterin kamu ya.
Loh, Kak Fadil emangnya nggak capek?
Kak Fadil kan habis pulang dari klinik.
Capek gue udah hilang kok ngeliat kamu.
Ada yang kelupaan kali.
Ada apa, Kamila?
Ada yang Kamila mau sampaikan lagi?
Saya Ambar, ibunya Fadil.
Bu.
Ada apa, Bu?
Saya mau mengajak Ibu ke rumah saya bersama Pak Haris sore ini, Bu.
Ya, kalau Pak Harisnya sudah kondisinya membaik.
Tapi kalau tidak, Ibu Tini saja yang datang ke rumah saya bagaimana, Bu?
Ada keperluan apa ya kira-kira?
Ada hal penting yang harus saya bicarakan sama Ibu Tini.
Tapi rasanya nggak enak kalau saya bicara di telepon, Bu.
Jadi sebaiknya Ibu datang saja ke rumah saya.
Mama telepon Butini.
Iya, Bu. Terima kasih, saya tunggu ya, Bu ya.
Ma, Mama telepon Butini, Ma.
Pokoknya hari ini kebenaran semuanya harus terungkap.
Kamila yang suruh Mama telepon Butini.
Ya, terus kenapa Mama telepon Butini?
Mama nggak bisa begitu dong, Ma.
Mama harus izin dulu sama Kamila sebelum bicara sama Butini.
Papa kan tahu Kamila itu anaknya seperti apa.
Kamila itu kalau bergerak lambat, Pa.
Bisa-bisa 1 tahun masalahnya belum selesai.
Udah Papa tenang aja, biar Mama yang beresin.
Yang penting masalah selesai dan nggak ada yang perlu berkorban.
kamilah yang terang terang
kamilah yang terang terang
Sudah ketemu Kamila? Kamila ngomong apa, Bu?
Kamila bilang dia akan atur waktu untuk ke sini.
Terus hasil tesnya gimana?
Kamila bilang dia belum terima.
Ini udah 3 hari.
Sebenarnya dia tuh ikut tes apa enggak sih?
Alena aja hanya membutuhkan satu hari untuk mendapatkan hasil tes itu.
Sudah, kalian jangan berdebat lagi.
Tadi Bu Ambar bilang dia undang kita ke rumahnya nanti sore.
Bu Ambar minta Eyang sama papi kamu ke rumahnya.
Ada hal penting yang mau dibicarakan.

Tapi kalau papi kamu belum sehat, biar Eyang saja yang datang ke sana.
Tante Ambar mau ketemu sama Eyang.
Dan mau menyampaikan hal penting.
Kamila sudah memutuskan dan menuruti permintaan keluarga kalian untuk mendonorkan ginjalnya buat Pak Haris.
Dan setelah itu,
Kamila akan menghilang dari Pak Haris dan keluarganya.
Itu keputusan yang Kamila ambil.
Tante Ambar pasti mau kasih tahu Eyang tentang rencana Kamila yang ingin tinggalin Papi.
Haris mau ikut juga, Bu.
Kebetulan Haris juga kangen pengen ke sana.
Nggak usah, Pi. Jangan.
Tadi kan Eyang bilang Ibu Ambar juga mau membicarakan sesuatu yang penting.
Dan Papi harus datang.
Ya Papi datang dong.
Iya, tapi kan Eyang juga bilang Ibu Ambar mengundang Papi kalau Papi sudah sehat.
Sekarang kan papi masih lemas.
Dan kata dokter papi harus banyak istirahat, iya kan?
Papi nggak sakit kok. Sekarang Papi baik-baik aja.
Iya, Riz. Alena benar kok.
Bu.
Tapi kan Haris harus tahu juga.
Karena kamu belum sehat, kamu di rumah aja ya. Biar ibu yang pergi ke sana.
Tapi Bu, Haris juga harus tahu kan apa yang Ibu Ambar ingin bicarakan.
Nanti apa pun yang Ibu Ambar bilang akan Ibu sampaikan sama kamu.
Ya udah kalau gitu Alena juga ikut ya, Pi.
Biar Alena juga tahu apa yang dibicarakan sama Ibu Ambar.
Kan Papi jadi bisa istirahat dengan tenang.
Kalau begitu ya Papi di rumah aja.
Ibu harus ceritakan semuanya apa yang Ibu Ambar katakan.
Kalian berdua harus janji.
Iya, Riz. Ibu akan ceritakan.
Berhubung Ibu mau ke rumahnya Kamila,
Boleh Haris menitip sesuatu buat Kamila?
Barang itu ada di lemari, Bu.
Selama ini kan kamu tidak pernah izinkan ibu untuk membuka lemari itu.
Dan kuncinya kamu yang simpan. Bagaimana ibu bisa membuka lemari itu?
Sekarang lemarinya bisa dibuka kok, Bu. Sebentar ya.
Haris, jadi selama ini
Kamu menyimpan kunci ini di agenda kamu.
Sepenting itukah barang-barang di lemari itu?
Ibu jadi penasaran.

Aku
jangan sampai hai hai keluar

Barang-barang yang Haris ingin titipkan sama ibu untuk diberikan pada Kamila.
Kok Kamila? Iya sayang. Kado-kado itu sengaja Papi siapkan untuk anak Papi setiap tahunnya.
Tapi karena Papi nggak tahu apakah anak Papi itu laki-laki atau perempuan, makanya Papi beli.
Dua macam sekaligus. Untuk laki-laki dan untuk perempuan. Dan sekarang Papi sudah menemukan anak.
Papi, yaitu Kamila. Jadi, ini semua akan Papi berikan buat Kamila. Karena Kamila anak Papi, kan?
Haris, kamu sampai melakukan semua hal ini.
Tahun kamu kumpulkan barang-barang itu, Riz.
Membawakan kado-kado itu.
Haris, Ibu.
terima kasih ya totally

Udah tahu kan dokter Effendi ada di mana?
Dokter Effendi ke mana, Bu? Kenapa dia bisa tiba-tiba aja hilang?
Terus ibu ngeliat apa di rumah dokter Effendi?
Ibu ngeliat buktinya kan kalau Mila ini bukan anaknya dokter Effendi.
Ya kan, Bu? Dokter Effendi bukan Papa Mila kan, Bu?
Mila, tenang Mila, tanyanya satu-satu.
Mila, ibu ke rumah dokter Effendi.
Tapi Dokter Effendi nggak ada lagi ke Kalimantan.
Katanya merawat ibunya yang sakit.
Dan ibu nggak tahu pulangnya kapan.
Sepertinya signal handphone di sana jelek.
Makanya handphonenya nggak pernah aktif.
Terus ibu lihat apa di rumahnya Dokter Effendi?